Salah satu kontestan Liga 1 Indonesia 2020, Persipura Jayapura, memilih Stadion Klabat sebagai markas mereka untuk satu musim penuh setelah tidak dapat menggunakan Stadion Mandala Jayapura yang sedang dipersiapkan untuk Pekan Olahraga Nasional 2020.
Stadion Klabat milik Persma Manado ini tidak digunakan dalam kurun cukup lama.
Terakhir, tim yang menggunakan Stadion Klabat adalah Sulut United yang berkompetisi di Liga 2 Indonesia.
Pemilihan Stadion Klabat sebagai kandang Persipura tidak lepas dari faktor cuaca, pertimbangan jarak, dan kultur di kota Manado.
Selain itu, Manado menjadi salah satu kantong supporter Persipura, terutama mahasiswa asal Papua.
Saya selalu bilang bahwa nama tim ini Persipura Jayapura. Alangkah baiknya kalau main di Jayapura ya.
Tapi kondisi seperti ini ya kita harus bermain di luar kandang.
Tahun kemarin kita di Jawa, di Sidoarjo, tahun ini kita bisa bermain sini.
Jelas ini lebih jaraknya dekat dengan Papua dan boleh dikatakan dari aspek budaya tidak jauh beda juga.
Sehingga pasti kita lebih nyaman di sinilah, itu sudah pasti.
Manajemen Persipura juga menegaskan perbaikan Stadion Mandala Jayapura bukan hanya untuk persiapan PON 2022.
Tetapi juga memenuhi standar stadion.
Perbaikan yang dilakukan meliputi penerangan stadion dan perawatan rumput.
Berusaha keras dari manajemen Persipura untuk membenahi Stadion Klabat memenuhi standar verifikasi.
Dan ya puji Tuhan ya, sampai dengan sore malam hari ini progresnya sudah cukup signifikan.
Dan kita berharap besok sudah tuntas semua.
Persipura akan memulai Liga 1 Indonesia.
Musim 2020 dengan menghadapi PSIS Semarang di Stadion Klabat yang akan berlangsung Minggu sore.